Aku diculik sama hantu. Tolong. Aku harus cari bantuan. Oh, di mana dong? Rafa, Pak Rete. Teuing ke mana ya? Tolong! Tolong! Nah, itu si Rafa tuh. Ada aku diculik. Iya, Pak.
Itu teh.
Suara anak saya, Bu Messi, itu suaranya Rafa. Ibu di mana? Ayo kita cari, ayo.
Mami. Ali, Ali. Mami, Rafa diculik sama hantu bertaring, Mi.
Emang kalau rezeki emang gak ke mana. Nggak diambil, mubazir nanti, ntar nggak dapet lagi.

Itu Bu Messi ngitung sampai berapa sih? Ya sabar, paling juga sampai 700 doang. Nah, coba itu banyak banget. Kapan
Udah, mendingan kita di sini diem-diem aja sambil ngumpet.
Gua tuh bilang di sini aja, kita tuh sambil ngumpet.
Kamu tuh gimana sih berdua?
Kamu tangkap cepetan.
Tiga.
Lewat bawah kamu situ.
Ah, udah banyak.
Keluar dia, yuk.
Aduh, ini kok perasaannya nggak enak.
Hmm.
Pak RT.
Itu hantunya mendekat.
Pak RT.
pak rt burun
Buruan.
Aduh, ada hantu.
Tarik. Pak RT.
Hansipers, ibu-ibu, Ibu Ranti.
Saya mau dimakan dijelek.
Ah, Bu Messi lagian centil banget sih.
Itu hantu bertaring.
Kita tolongin Bu Messi, cepetan.
Alah.
Loh, kok hantu nentek?
Saya udah pasti jadi bangke ini di bawah sini ya kan?
Itu liatin, orang hantunya nggak ada.
Jadi si buta dari gua hantu.
Hilang. Tadi ada saya gebok.
Itu mah punggungnya.
Jeger gitu jatuh. Woi, makanya jangan merem.
Tahu mukulin angin.
Ke mana itu tadi penjahatnya?
Cari cepetan, tangkap dia.
Ya, Pak RT hilang sih.
Pakai segala merem.
Ngeliat ininya calingnya serem banget tuh, cep ke sini kan.
Jadi hilang deh tuh. Ah.
Uang jajan kamu. Biarin aja.
kan kaya ini lagi seru nih seru banget tuh

Pak, ayo pulang sekarang.

Aku
Iya, Pak Rete bener.
Itu tuh suara anak saya.
Mami, Rafa diculik sama hantu bertaring, Mi.
Bu Messi, Rafa anak saya ditangkap.
Aduh, mau pingsan.
Mau pingsan, mau pingsan.
Kamu tunggu di sini ya, tunggu mami kamu ya.
Biar aku ke sana aja.
Mami biar dijagain sama Tante Messi aja.
Aduh, kok ngejagain maminya sini?
Aduh, ini aduh berat tau nggak?
Ya udah kalau gitu Bu Messi ikut saya nangkap hantu bercaling, mau?
Ih, Pak RT sembarangan aja.
Pak RT aja sendiri.
Ih, ogah.
Ya udah di sini atuh segala.
Kumaha itu atuh ah.
Ya udah deh, ya udah deh di sini deh.
Rafa ditangkap sama hantu bertaring.
Bang, ke arah sana, Bang.
Ya wis, cepet kita kejar.
Bu Ranti mendingan bangun deh, Bu Ranti.
Ntar saya tambah pendek, Bu Ranti.
Saan.
Gimana sih kalau sampai nggak ketemu?
Dia tuh diculik sama hantu yang ada taringnya gitu loh.
Pokoknya serem banget.
Ah, udah lama banget sih hansip teh.
Giliran nyari si Rafa lama.
Gajian aja pengen cepet.
Reva ke mana tuh?
Dia diculik sama hantu bertaring.
Ali pasti lagi butuh bantuan.
Rafa diculik sama hantu bertaring yang serem itu.
Yuk kita susul.
Sebenarnya sih aku masih lemas.
Tapi nggak apa-apa deh demi sahabat aku.
Pak, tunggu dong, Pak.
Lah kita mau ke kiri apa mau ke kanan?
Kita berpencar aja deh.
Saya sama Ali ke kanan.
Kalian bertiga ke sebelah sana ya.
Pak RT, itu Pak RT.
Kayak denger gerak deh di balik semak-semak.
Pak RT, tolong dicek dong, Pak RT.
Pak RT ngecek.
Masa Pak RT ngecek? Kalian bertiga sana ngecek.
Kita tungguin aja di sini.
Kan Pak RT yang gede, Pak RT.
Takut ya?
Ya Allah, si Bella.
Bella, April, bikin kaget aja deh.
Kalian ngapain di sini coba? Malam-malam lagi?
Terus kenapa yang diserang?
Kan tadi Bella pikir ayah tuh hantu bertaring.
Ya Allah, masa anaknya nggak bisa bedain yang mana ayahnya yang ganteng kayak Ferry Maryadi sama hantu bercaling.
Emang ayah ada calingnya? Nggak ada kan?
Kamu, ha? Ya, yuk.
Hati-hati.
Suaranya Hansip ya?
Ya Allah, ini Hansip malah tidur-tiduran di sini.